Kementerian Luar Negeri Indonesia memulangkan jenazah tenaga kerja Indonesia asal Trenggalek.
Yang diduga menjadi korban pembunuhan di Malaysia.
Kepulangan jenazah TKI ini disambut tangis sedih pihak keluarga.
Ratusan pelayat dan keluarga menyambut haru kedatangan jenazah Imam Sodik, TKI asal Desa Sambirejo,
Kecamatan Trenggalek, Kabupaten Trenggalek yang ditemukan meninggal di lokasi kerjanya di Malaysia.
Jenazah korban yang telah terbungkus peti ini langsung disemayamkan di rumah duka.
Untuk disolatkan dan dimakamkan di tempat pemakaman umum atau TPU setempat.
Petugas Dinas Tenaga Kerja Jawa Timur mengatakan Imam Sodik meninggal dibunuh.
Korban ditemukan mengapung di selokan di tempat kerjanya pada 13 Mei lalu.
Sampai saat ini kasus tersebut masih dalam penyelidikan kepolisian di Raja Malaysia.
Jadi secara kronologis kita cuma dapat informasi bahwa si korban ini ditemukan terkapar di selokan.
Terus setelah itu diproses, terus dibawa ke Indonesia.
Sementara pihak Kemenlu mengakui Sodik berangkat ke Malaysia secara ilegal tanpa lewat prosedur penempatan tenaga kerja resmi.
Pasti diuruskan kalau memang itu ada haknya, Pak.
Dan kalau memang tidak ada pun ya.
Kita akan sampaikan juga haknya itu memang tidak ada gitu Pak.
Pihak keluarga sendiri memilih menunggu perkembangan kasus ini.
Apakah benar Imam Sudik tewas dibunuh atau karena penyebab lain?
Keluarga juga mengaku menerima jika Sodik tidak mendapatkan asuransi karena bekerja secara ilegal di Malaysia.